Bakal calon presiden Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Ganjar Pranowo menyebut.
Peran relawan semakin signifikan dan diperhitungkan dalam lanskap politik nasional.
Menurutnya, kolaborasi antara partai politik dengan relawan.
Mampu jadi formula kemenangan dalam pemilu.
Maka ia pun menyebut akan mengoptimalkan peran relawan dalam pemilihan umum mendatang.
Hal ini dinyatakan Ganjar dalam acara silaturahmi bersama relawan di kawasan Senayan, Jakarta.
Setidaknya dua kali pemilu ternyata relawan memang menentukan.
Partai politik mengusung, kolaborasi antara partai politik dengan relawan, itulah yang memenangkan.
Dan ternyata relawan memang punya kekuatan tersendiri.
Dan sudah dibuktikan seluruh dukungan tidak hanya dalam pilpres.
Ada juga di Pilgub, pilihan bupati.
Ternyata mereka menempati posisi yang sungguh-sungguh memberikan ruang dalam lanskap politik Indonesia.
Itu adalah realitas tidak hanya dalam 10 tahun terakhir.
Di lain pihak, dalam acara relawan pendukung Prabowo Subianto di Jakarta pada Rabu siang,
Koordinator relawan Fauzi Badilah menyatakan.
Seluruh relawan tidak lagi gunakan cara dan gaya kampanye lama seperti mengobarkan permusuhan.
Sesuai arahan langsung Prabowo.
Seluruh relawan berkomitmen menjaga kedamaian, persatuan tanpa menebar fitnah selama masa kampanye nanti.
Fauzi Baadilah juga mengaku sudah mengajak puluhan public figure dan influencer.
Ikut mendukung Prabowo sebagai capres. Tugas saya bawa kedamaian. Kalau menginfluence kita sedang udah ada, kita udah sempat hubungin satu persatu, udah kita data, tapi nanti pada saat yang
Nanti aja dulu kan kita semuanya nih, ya takutnya di kopi, Mas. Angka personnya kalau gitu berapa orang? Apa? Angka orang. Ada 20-30 lebih.
Relawan Prabowo disebutnya tidak boleh lagi overheat.
Atau terlalu semangat mengedepankan perbedaan seperti di Pilpres 2019 lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.